Bambu tak hanya bisa digunakan sebagai bahan kerajinan tangan atau bahan bangunan saja.
Ya, sebuah rumah spa di Mulyosari, Surabaya justru menggunakan bambu sebagai media alat terapi pemijatan.
Selain sesuai untuk tubuh, ternyata bambu memiliki khasiat tersendiri.
Nah, seperti apa sensasi pijatan bambu ini? Berikut liputannya.
Ini dia, sebuah terobosan baru untuk kecantikan tubuh menggunakan media bambu.
Ya, sebuah rumah spa di kawasan Mulyorejo menggunakan bambu untuk terapi pijat.
Bambu yang digunakan juga bukan sembarang bambu.
Melainkan bambu khusus asal Sumatera yang didesain khusus ukuran dan kesesuaiannya di tangan terapis.
Terapi pijat bambu sendiri diawali dari bagian kaki, mulai dari betis dan telapak kaki.
Sebelum dipijat, area kaki diolesi minyak.
Aromaterapi terlebih dahulu agar terasa rileks.
Barulah gerakan pijatan dimulai dari bagian atas ke bawah.
Batang bambu sendiri dipercaya dapat menghantarkan panas ke tubuh.
Sehingga menimbulkan rasa hangat saat dilakukan pemijatan.
Kalau spa yang lain mungkin mijitnya pakai tangan.
Jadi mungkin bisa sakit atau menimbulkan merah atau seperti apa.
Tapi kalau misalkan bambu, dia kayak lebih merata ke seluruh tubuh.
Biasanya, setiap bambu memiliki ukuran berbeda.
Untuk pijatan di area kaki, dibutuhkan bambu berukuran 20 cm.
Sedangkan untuk ukuran di bagian punggung dibutuhkan bambu berukuran 30 cm.
Metode ini kini menjadi favorit karena dipercaya berkhasiat bagi tubuh.
Gunanya adalah untuk meluruhkan lemak dan meluruhkan otot-otot yang kaku dan tegang.
Terus kalau misalnya lagi bad mood, lagi penat, itu dimassage dengan bambu itu sangat enak sekali.
Bagaimana?
Anda ingin mencoba?